Masuklah sudah kita ke bulan suci Ramadan dan biasanya di akhir bulan Ramadan ada tradisi mudik ataupun pulang ke kampung halaman masing-masing untuk merayakan hari raya Lebaran ataupun Idul Fitri.
Nah, di tahun 2023 ini, Anda pasti sudah mempersiapkan diri kan buat pulang kampung karena tahun-tahun kemarin ada pandemi COVID-19 ya.
Nah, buat Anda yang sudah berencana mudik ke kampung halaman dengan menggunakan kendaraan pribadi, ada beberapa hal nih yang harus dipersiapkan dan juga diperhatikan supaya perjalanan Anda tetap aman, nyaman, dan juga lancar.
Kira-kira apa aja nih? Nah, kita simak yuk tips yang berikut ini.
Mudik adalah tradisi turun-temurun di Indonesia.
Pulang ke kampung halaman kala hari raya Lebaran tiba.
Masifnya pergerakan masyarakat yang mudik.
Seringkali membuat perjalanan menuju kampung halaman di berbagai daerah menjadi sangat panjang dan melelahkan.
Oleh karena itu, persiapan kendaraan, perencanaan rute yang matang, barang bawaan, serta kondisi fisik harus benar-benar disiapkan untuk melakukan perjalanan mudik.
Persiapan perjalanan mudik menjadi hal yang wajib dilakukan.
Ini berguna untuk membuat perjalanan mudik menjadi terencana, aman, nyaman, dan menyenangkan.
Beberapa hal yang harus dilakukan adalah mempersiapkan terlebih dahulu kondisi kendaraan serta barang bawaan, khususnya perlengkapan keamanan dan kedaruratan.
Pengecekan kendaraan itu ada dua.
Yang pertama tadi yang Mas bilang secara mandiri.
Yang kedua dilakukan.
Bantuan mekanik bengkel.
Karena kita jangan jadi montir.
Nggak semuanya bisa kita ketahui ya kan.
Tapi paling tidak gini.
Kita tahu hal-hal yang abnormal di kendaraan kita secara dini.
Itu penting banget.
Baru kita serahkan kepada pihak bengkel.
Tetapi secara mandiri kalau tidak ada abnormal.
Ada beberapa part-part yang harus diperhatikan untuk mungkin penggantian.
Misalnya oli, oli mesin.
Kemudian kita cek.
Para pemudik yang akan melakukan perjalanan.
Sebisa mungkin menyiapkan beberapa perbekalan.
Seperti kotak P3K, obat obatan ringan,
Alat pemadam api ringan atau APAR.
Serta ban serep lengkap dengan dongkrak dan kunci pasnya.
Sony juga mengingatkan.
Perlunya menjaga kondisi fisik saat mengemudi.
Oleh karena itu, rute yang akan diambil perlu direncanakan.
Agar bisa menentukan di mana titik pemberhentian.
Yang akan dijadikan sebagai tempat beristirahat.
Dalam kondisi prima, idealnya seseorang beristirahat setelah melakukan.
Sekitar 3 sampai 5 jam perjalanan.
Durasi istirahat yang ideal lebih kurang 30 menit.
Waktu istirahat ini bisa dimanfaatkan untuk peregangan otot.
Menambah asupan nutrisi, atau sekedar tidur singkat atau power nap.
Banyak orang yang mengasumsikan.
Istirahat cuma masuk ke rest area.
Nih, Mas. Ini salah sekali nih.
Kita masuk ke rest area harus optimal beristirahat.
Nah, apa yang harus dilakukan?
Menit kita lakukan perenggangan otot.
Atau bahkan pengecekan kendaraan.
Yang penting kita berdiri, kemudian aliran darah lancar.
Itu 10 menit pertama.
Menit yang kedua kita merangsang penciuman.
Mata, pendengaran, dan sebagainya.
Dengan memperhatikan persiapan yang matang.
Pola mengemudi yang baik dan istirahat yang cukup.
Perjalanan mudik bisa terasa lebih aman, nyaman, dan menyenangkan.
Oke, udah lengkap semua nih.
Udah pada paham kan sama apa aja yang harus dipersiapkan?
Apa aja yang harus diperhatikan sebelum melakukan perjalanan mudik.
Semoga tips tadi bisa memberikan manfaat kepada Anda.
Yang berencana mudik di tahun 2023 ini.
Yang paling penting adalah Anda bisa selamat, aman, nyaman.
Sampai di tempat tujuan.
Sekarang saya bersama dengan tim CNN Indonesia akan melakukan perjalanan.
Jelajah Jalur Mudik 2023 untuk melihat seperti apa sih kesiapan rute mudik.
Di tahun 2023 ini.